Presiden Joko Widodo meninjau proyek pembangunan Bandara Kulon Progo di Daerah Istimewa Yogyakarta Kamis siang.
Presiden menilai pekerjaan pembangunan bandara ini merupakan pekerjaan paling cepat di Indonesia.
Dengan menggunakan pesawat kepresidenan, Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara tiba di New Yogyakarta International Airport sekitar pukul 10 Kamis siang.
Presiden Jokowi datang untuk meninjau progres pembangunan bandara yang sudah mencapai 76%.
Presiden didampingi Sekretaris Kabinet Pramono Anung dan sejumlah menteri.
Seperti Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, dan Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Rombongan Presiden disambut langsung oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Ini adalah pekerjaan.
Pembangunan airport yang paling cepat di Indonesia, mungkin bisa di dunia ini.
Cepat sekali, cepat sekali.
Sangat cepat sekali.
Dan saya tadi lihat pekerjaan kualitasnya juga sangat baik.
Dia mampu menerima pesawat terbesar dan terberat. Apakah Iya, betul.
Yang apa?
Yang 777 penuh ya, full itu bisa turun di sini.
Karena memang kualitas runway-nya memang sebuah kualitas yang ada.
Presiden Jokowi berharap dengan dibangunnya bandara baru ini bisa mendongkrak sektor pariwisata di wilayah Yogyakarta dan Jawa Tengah.
New Yogyakarta International Airport ini menempati lahan yang luas.
Terminalnya saja seluas 219.000 meter persegi dan bisa menampung 20 juta penumpang per tahun.
Sedangkan Bandara Adi Sucipto hanya mampu menampung 1,8
Juta penumpang per tahun.
Direncanakan bandara akan beroperasi penuh pada Lebaran tahun depan.
Usai meninjau progres pembangunan New Yogyakarta International Airport.
Presiden melanjutkan kunjungannya ke Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah. Trijoko Purnomo, Kulon Progo, Yogyakarta.